Ikan dimakan telurnya.
Gak mau, ganti.
Aku tuh pengennya putih telurnya itu di dalam.
Kuningnya di luar.
Ceng, ini bulan puasa.
Masih aja kamu ngelicikin orang.
Tanda tangan di sini, Pak.
Sebagai bukti penerimaan kendaraannya.
Supaya tidak gampang ditiru.
Oh ya, sekalian ini helmnya, Pak.
Kami permisi dulu, Pak ya.
Ya, terima kasih.
Tang.
Ini motor kamu, Tang.
Kamu pulang, cuci motor kamu ya.
Iya, Pak Kamtib.
Iya, Pak Ustadz RW.
Pergunakan motor ini dengan benar.
Jangan dipakai untuk keperluan cai-cai itu.
Siap, Pak Ustadz RW.
Saya sedikit kagum dengan kamu dan kalian.
Sedikit, sedikit.
Sedikit itu hampir tidak kelihatan.
Jadi jangan bangga.
Ada yang ingin saya berikan pada kalian secara pribadi.
Kamu minta apa?
Boleh minta dua, Pak Ustadz RW?
Banyak juga boleh.
Soal disetujui urusan saya.
Saya minta dibolehin langganan koran lagi.
Ya, kamu boleh langganan koran.
Tapi bacanya jangan di sini.
Di markas cai-cai itu.
Yang kedua apa?
Seragam CAI sebagai seragam resmi kedua kami.
Boleh, Pak Ustadz RW.
Pak Ustadz RW boleh?
Assalamualaikum, Cek. Waalaikumsalam. Cek, ada kolak.
Iya, sebentar ya, Debbie.
Teh mau yang lain gak?
Jadi berapa, Cak?
Oh, ini, Cek.
Cek, tadi cucu teh udah bahas soal KB ke dokter Clara.
Ya bagus atuh kalau gitu.
Eh, kamu mau ke mana sih buru-buru amat?
Cucu teh mau buka puasa pertama teh sama mama di Jonggol.
Jadi cucu mau buru-buru ke Jonggol.
Oh, kalau gitu salam buat mama kamu ya.
Hati-hati ya, Cu.
ikan dimakan telurnya
Ini mah gosong.
Oh, gak mau ganti.
Aku tuh pengennya putih telurnya itu di dalam.
Kuningnya di luar.
Gak mau ganti.
Mama.
Gak mau tahu, ganti.
Ngapain kita ke Bogor, Ceng?
Emang ada mega sale lagi?
Ngabuburit sambil nyari bukaan.
Pakai alasan musafir.
Sampai Bogor buka deh.
Ada soto enak di Bogor, Kum.
Kum, ada esi, Kum.
Kamu jangan ikutin dua orang ini.
Mereka itu adalah setan yang berwujud manusia.
Setan yang dibeset jadi ketan.
Ayo, Kang Dadang.
Komen bawa takjil.